Grup band asal Inggris Coldplay resmi mengumumkan rencana mereka untuk menggelar konser di Jakarta.
Rencananya Chris Martin dan kawan-kawan akan tampil pada 15 November 2023 di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan.
Lewat sosial medianya, Coldplay mengumumkan rangkaian tur mereka bertajuk Music of the Spheres World Tour.
Dikutip dari cnnindonesia.com, selain Jakarta, Coldplay juga akan tampil di Tokyo, Jepang.
Kaohsiung, Taiwan, Kuala Lumpur, Malaysia, dan Perth, Australia.
Penampilan Coldplay di Stadion GBK pada 15 November mendatang menjadi konser perdana Chris Martin dan kawan-kawan di Indonesia.
Di mana saat ini promotor konser Coldplay di Jakarta, PK Entertainment, belum memberikan pengumuman soal harga tiket konser Coldplay.
Pihak promotor hanya menyebut penjualan tiket secara presale akan digelar pada 17 hingga 18 Mei mendatang.
Dan penjualan secara umum akan digelar 19 Mei 2020.